Masa dari beberapa desa di Kecamatan Bantarkawung, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Sabtu pagi mengepung Bupati Brebes Idza Priyanti dan rombongan yang sedang melakukan kunjungan kerja.
Aksi massa ini dilakukan secara spontan saat Bupati melakukan monitoring dana desa di Aula Kecamatan Bantarkawung.
Mereka sengaja datang untuk menyampaikan aspirasi soal penolakan rencana pembangunan waduk di Bantarkawung.
Selain membentangkan spanduk dan poster, warga juga membakar ban di depan kantor kecamatan.
Mereka berteriak meminta Pemkab membatalkan rencana pembangunan waduk tersebut.
Awalnya Bupati menerima 20 perwakilan warga. Namun saat Bupati tidak bersedia menandatangani surat penolakan, warga mendadak marah.
Mereka merangsek masuk aula tempat pertemuan tersebut.
Situasi makin tidak terkendali. Bupati akhirnya dievakuasi melalui pintu belakang.
Orang nomor satu di Brebes ini diamankan dan dibawa menggunakan
Warga yang kecewa kemudian melampiaskan kemarahannya dengan mengebosi ban mobil dinas bupati dan pejabat lain.
Tidak hanya itu, pentel ban mobil juga dibuang oleh pendemo.
Sampai detik ini Ibu Bupati Ija Priyanti belum berani menandatangani penolakan Waduk Bantar Kabung.
terus selanjutnya akan ada aksi lainnya
Katanya akan dirapatkan hari Senin besok di Kabupaten Brebes.
Selanjutnya gimana? Akan ada aksi lain?
Kita tunggu hasilnya.
Di perwakilan dua desa, masing-masing 10 desa dari Bantar Kaung dan Undang Bayang. Belum stres dia. Sampean.
Sama ini loh yang baju batik itu siapa? Itu Intinya masyarakat sudah.
Dan Bupati bersedia menampung aspirasi dan akan dirapatkan di tingkat kabupaten.
Dalam waktu sesegera mungkin dan akan ditindaklanjuti untuk diteruskan ke pemerintah provinsi.
Karena ini merupakan kegiatan provinsi sehingga yang memutuskan, menentukan adalah pemerintah provinsi.
Terkait penolakan ini, Pemkab akan
Melakukan pembahasan lebih lanjut pada Senin di kantor Bupati.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.